Selama 16 hari masa angkutan Lebaran, KAI Komuter melayani 8.140.805 pengguna.
Berdasarkan data KAI Komuter, volume penumpang tertinggi sebelum Idul Fitri terjadi di 25 April dengan jumlah 650.029 pengguna.
Setelah Lebaran, jumlah penumpang terbanyak tercatat pada 4 Mei dengan jumlah 540.291 pengguna.
Vice President Corporate Secretary KAI Komuter Anne Purba menyebut jumlah penumpang diprediksi masih akan ramai selain oleh sebagian pekerja juga oleh penumpang musiman.
Yang hendak bersilaturahmi dan berwisata seiring dengan adanya kebijakan work from home untuk aparatur sipil negara.
Waktu libur pelajar.
Yang ketiga dan keempat Lebaran, ini rekor selama masa pandemi kami melayani 102.000 orang untuk masuk dan keluar di Stasiun Bogor.
Sebelumnya di masa-masa peak hours-nya ketika jam kerja itu maksimal 50.000.
Tetapi kemarin sampai hari Minggu kami masih melayani di atas 90.000 untuk in dan out-nya.
Jadi trennya berubah, tidak lagi pagi, tetapi semakin siang.
Semakin ramai karena ini masih penumpang-penumpang musiman untuk silaturahmi ataupun untuk wisata.